Mbak Jessica. Semoga aja bukan karena ada kekhawatiran lain terkait saya dengan Bapak.
Karena kemarin juga waktu pada saat kami meeting situasinya agak memanas karena Elsa.
Jadi aku belum sempat ngobrol berdua gitu Om sama Elsa, maaf ya.
Tunggu, tunggu. Suasana meeting memanas gara-gara Elsa.
Di kantor kami kedatangan Nino.
Sepertinya emang tidak pantas saja Elsa terus menyerang Nino dengan pertanyaan-pertanyaan yang tidak relevan dengan pembahasannya.
Jadi ya seperti itulah, Om.
Ini yang Om khawatirkan dari kemarin.
Jadi gak enak sama kamu nih.
Lagi pula setelah meeting itu.
Agar tidak ada salah paham dan semuanya lancar.
Aku ajak Nino lagi untuk ngobrol berdua.
Jadi kita udah meeting di lain tempat berdua dan situasinya juga sudah aman-aman aja.
Ya, makasih ya, Jess.
Enggak, Om, sama-sama. Aku senang kok, Om tenang aja.
Om bisa percaya sama aku.
Aku akan korek terus di mana Elsa tinggal.
Mungkin kalau aku ketemu sama Nino lagi sebentar lagi kita juga akan meeting.
Nanti aku tanyain sama Nino ya, Om.
Semoga ada informasi dari dia.
Ya udah kalau gitu, makasih sekali lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udahlah, gak usah khawatir kayak gitu.
Kita juga kan harus tegas sama Elsa. Kamu harus ingat loh.
Sampai sekarang kita belum tahu Elsa di mana.
Ya, aku khawatir sih.
Tapi aku yakin Elsa pasti baik-baik aja.
Dia bisa kok sendiri.
Aduh, kenapa ada Adi sih?
Lebih baik aku hindarin dia dulu deh.
Ya, dia pas ngeliat.
Aku lagi.
Yuk, kamu pasti bisa, Bella. Kamu harus interaksi sama dia.
Kamu kelihatannya udah siap banget untuk berangkat kerja.
Bukannya masih sakit ya?
Ya, masih agak sakit sih sedikit, tapi nggak apa-apa.
Lagian hari ini saya nggak nyetir kok.
Nanti mungkin ada Felis yang jemput saya.
Dan kebetulan kan dari rumah dia ke kantor itu.
Kalau lewat apartemen saya searah juga.
Tahan Jessica, kamu bisa tahan. Kalau enggak, saya bayar.
Bagus deh kalau kayak gitu deh.
Mau langsung ke kantor kamu?
Enggak, Di. Aku mau meeting dulu dengan Nino.
Ternyata lumayan menarik ya ngobrol sama dia.
Karena wawasannya luas.
Toh, aku juga perlu banyak-banyak sharing sama Nino mengenai perusahaan.
Karena kan Nino lebih dulu menjadi pemimpin di perusahaan.
Ya hitung-hitung aku belajar banyak juga lah dari dia.
Ya bagus juga sih.
Ini kayaknya Felix sudah sampai.
Sudah, kamu hati-hati ya, Di.
Mau sekalian bareng aja?
Tidak perlu, Felis, terima kasih.
Taksi saya juga udah datang kok.
Kita jalan sekarang, Pak.
Tapi maaf ya, saya nggak nyetir.
Maaf, Mbak, ini taksi pesanan saya.
padahal dia kan pula ya
Aku bisa cemburu beneran nih sama Felis.
Bener ya.
autobahar saya memang kena darah
ibin ada saja
Fokus makanya. Pinter banget ini makannya. Apa?
Sini anak? Hmm? Biasa, suka banget nih. Oh iya. Makan yang banyak ya. Aduh, kalau
Makan langsung, aduh, aduh, aduh.
Nih, nggak boleh pakai tangan. Ah.
Kenapa, Ma? Ada apa?
Ah, ini loh si Sienna.
Sienna mencoba menghubungi mama lagi karena dia berusaha untuk tetap menawarkan dirinya.
Untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Cuman ya mama bilang dia untuk coba hubungin Al aja.
Kan sekarang Al udah kembali.
Tapi aku rasa Sienna juga gak akan berani sih untuk ngomong sama Mas Al.
Ya mungkin sekarang ini dia melakukan berbagai macam cara karena dia udah banyak kehilangan sih.
Jadi dia berusaha aja.
Iya, makanya ya waktu itu dia juga agak kelewatan sih.
Apa yang dia lakukan itu.
Ya bener kata kamu, dia nggak akan mungkin menghubungi langsung Aldebaran.
Makanya kayaknya dia minta tolong sama Elsa deh.
Karena semalam mama lihat.
Ya, tadi pagi mama lihat chat.
Ada Elsa menghubungi mama.
Tapi karena semalam mama udah tidur, jadi mama nggak respon.
Jadi tempat itu yang direkomendasikan Bu Jessica ya?
sampai ketemu saya berangkat sekarang
Udah mau pergi, no?
Aku ada meeting sama Jessica.
Soalnya kan kemarin harusnya setelah meeting gede itu aku ada pertemuan private dengan Jessica.
Tapi nggak jadi.
Entahlah ada Elsa atau enggak.
Nah, mama sih cuma pesan ya ke kamu.
Tolong kamu jaga sikap kamu tenang, bijaksana.
Ya, apalagi nanti kalau misalnya Elsa ikut meetingnya.
Nggak tahu juga, Ma.
Kan meetingnya dengan Jessica.
Entahlah kalau Elsa ada atau enggak.
Ya, pokoknya kalau sampai kamu ketemu sama Elsa.
Ingat loh, kamu bener-bener butuh perusahaan ini buat tolong perusahaan kamu.
Jadi kalau sampai ketemu.
Ya, kamu tolong bersikap sopan.
Ramahlah sama dia.
Soalnya biar gimana.
Mama yakin kalau Elsa pasti bisa bantu.
Kamu nanti.
Diiyain aja apa yang mama bilang.
Apalagi kan mama nggak tahu betapa Elsa itu mulai menyebalkan.
Saya jalannya masih agak pelan karena jujur sih masih berasa.
Iya, nggak apa-apa sih, Pak.
Kan namanya juga kakinya masih sakit.
Kayaknya Mbak Jessica agak gimana gitu ya.
Saya akan perhatiin mimik wajahnya Mbak Jessica.
Kayak agak beda gitu.
Saya jadi gak enak deh sama Mbak Jessica.
Semoga aja bukan karena ada kekhawatiran lain terkait saya dengan Bapak.
Ya, saya rasa bukan begitu.
Saya juga udah anggap Bella itu sebagai sahabat saya.
Jangan kelamaan nganggap jadi sahabat lo, Pak.
Nanti kalau misalnya Mbak Jessica sama yang lain gimana?
Nanti Bapak malah nyesel.
Kalau gitu saya ke ruangan saya dulu ya, Pak.
Mau ketemu sama siapa, malah ketemu sama Nino.
Dia mau ketemu sama siapa coba?
Wah, dia sendirian sih.
Apa gue samperin aja kali ya?